Selanjutnya yang juga jadi sorotan.
Sidang perceraian mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama dengan Veronica Tan kembali dilanjutkan.
Sementara itu, sesosok kerangka manusia kembali ditemukan di kawasan Bandung, Jawa Barat.
Selengkapnya dalam kilas viral berikut ini.
Sidang gugatan perceraian mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Utara, Rabu pagi.
Dalam sidang yang digelar secara tertutup ini,
Baik Ahok maupun Veronica Tan tidak hadir.
Pihak Ahok hanya diwakili oleh adik sekaligus pengacaranya Vivi Leti Indra.
Sementara Veronica kembali hanya memberikan surat ketidakhadiran.
Meski tidak dihadiri keduanya, persidangan perceraian tetap dilanjutkan.
Lewat kuasa hukumnya, Ahok berharap majelis hakim memberikan hak asuh anak kepadanya.

Ada di Kampung Mekarwangi, Kabupaten.
di keluarga kristen kita diajarkan untuk mengampuni dan mengasihi dan memberkati
Dari hasil penggeledahan di dalam rumah, ditemukan dokumen identitas atas nama Rebecca Leoni Wakno, perempuan berusia 60 tahun. Dari informasi warga, Rebecca tinggal

Sakit Sartika Asih Bhayangkara Polri Kota Bandung. Hingga kini polisi belum bisa memberikan keterangan terkait.
Kalinya dalam sepekan terakhir di wilayah hukum Polres Cimahi. Sebelumnya pada 30 Januari 2018 lalu, warga di kawasan
Kawasan Melong, Kota Cimahi, dikejutkan dengan temuan kerangka ayah dan anak di dalam sebuah rumah. Unjuk rasa ratusan mahasiswa.
tiba di tempoh maut betul atau tidak
Biaya Kuliah Kerja Nyata atau KKN Rabu petang.

Mobil kontainer dan membakar ban bekas. Ratusan mahasiswa bubar setelah Rektor.
Universitas Negeri Makassar menemui para pendemo.
Dan memberikan keterangan terkait pembayaran biaya KKN.